hari ini puasa lalim islam
Penyidik Bareskrim Polri menyatakan sedang mendalami video pria mengaku nabi ke-26 bernama Joseph Paul Zhang.
Video Joseph Paul Zhang tersebut disampaikan dalam forum diskusi via Zoom yang juga ditayangkan di saluran YouTube pribadinya. Pokoknya. Password seperti biasa ya. Buka, cus, cus, cus, kubrak, kubrak,
Ia juga membuat sayembara dan menantang warga untuk melaporkannya ke polisi karena mengaku sebagai nabi ke-26.
Pria tersebut juga membuka forum diskusi Zoom membahas puasa dalam Islam.
Tiap hari ngelihat porselen. Tiap hari mereka di ya apalagi sini sejuk ya.
Tapi lucu ya, padahal sejuk di sini. Kalau mau puasa kan cocok, sejuk di sini.
Joseph Paul Zhang diketahui telah meninggalkan Indonesia sejak Januari 2018.
Kementerian Luar Negeri saat ini masih mendalami keberadaan Joseph Paul Zhang.
Kepada detik.com, Kedutaan Besar RI untuk Jerman mendapat info bahwa Joseph sempat berada di Bremen, Jerman selama 6 bulan.
Namun kini telah keluar dari Jerman.
Kabareskrim Polri Komjen Pol Agus Andrianto mengatakan, penyidik Polri telah menggandeng Interpol untuk memburu keberadaan Joseph. Bareskrim bekerja sama dengan kepolisian luar negeri dan membuat daftar pencarian orang agar Joseph bisa dideportasi dari negara tempat ia berada. Selain itu, Pensosbud KBRI di Berlin menyebut Joseph Paul Zhang diduga bukanlah nama aslinya. Dalam data yang dimiliki KBRI, tidak ditemukan nama dari Joseph.
Kasus ini, pengurus besar Nahdlatul Ulama PBNU mengecam keras aksi Joseph Paul Zhang dan meminta masyarakat Indonesia agar tidak terprovokasi. Untuk itu saya menyatakan pertama mengecam keras atas pernyataan dari Joseph Paul Zhang yang cenderung akan memecah belah umat.
kepada detik com kedutaan besar ri untuk jerman selama enam bulan namun kini telah keluar
kepada detik com kedutaan besar ri untuk jerman selama enam bulan namun kini telah keluar